Kalau begitu saya permisi dulu.
Biar Jonggrang yang temani Bapak makan.
Kau juga makan bersama aku, Asih.
Jangan seperti orang lain begitu.
Apalah artinya hidupku?
Kalau tidak ada kalian berdua.
Tante Asih itu bukan hanya sebagai tangan kanannya ayah.
Tapi kita udah anggap tante sebagai keluarga sendiri.
Sebenarnya sih kalau aku berharap banget.
Tante Asih bisa menjadi ibu tiri aku.
Kamu jangan sembarangan bicara.
Kau kan tahu.
Bagiku, mendiang ibumu itu tidak akan tergantikan.
Tidak ada gunanya.
Kamu memendam rasa cinta kepada lelaki tua itu, Asih. Karena dia takkan pernah membalas.
Cintamu. Keluar kamu sekarang. Keluar kamu. Seharusnya kau marah padanya, bukan padaku. Lebih baik kau bersamaku.
Karena aku akan bisa memberikan semua.
Yang tak pernah kau dapatkan itu.
Keadaan ayah sudah semakin membaik.
Sedikit lagi ayah sembuh.
Ayah istirahat aja di rumah.
Biar saya sama Pak Jaya mengurus usaha kita.
Ayah, saya berjanji.
Saya akan menjaga perkebunan teh kita.
Dari serbuan Subaka.
Kalau begitu kamu harus hati-hati sama Subaka.
Terutama kepada anak.
Buahnya menambah pinar, dia yang paling licik.
Ayah tenang saja.
Aku akan selalu menjaga dari serbuan Pak Subaka.
kau ada ya
Hari ini apa sudah menggantikan ayahmu?
Gandum. Gitu.
Coba kamu lihat yang sebelah sana.
Semuanya sudah dibeli sama Subaka, Den.
Mereka menggunakan cara-cara yang kotor.
Semua pemilik lamanya dibuat bangkrut, Den.
Dan sekarang, Den, dia sedang mengincar perkebunan ayahmu.
Den. Pak, kita harus
Segera menghentikan ulah Subaka ini, Pak.
Tapi caranya gimana, Den?
Pasti ada cara, Pak.
Setiap manusia pasti punya celah.
Dan saya yakin kita bisa menghancurkan Subaka ini, Pak.
Iya. Betul dan betul.
Ini kerugian bulan ini.
Semuanya mendadak kena masalah.
Dari pemilik tanah sampai penggilingan padi kita.
Kalau terus begini, perusahaan kita bisa bangkrut.
Tapi ini bukan salahku.
Semuanya ini kerjaan pemilik teh pengging.
Maksud kamu anaknya Pak Damar?
Gawat. Aku pernah dengar anak itu cerdas.
Kau tak usah cemaskan anak itu.
Apa maksud kamu? Kita lihat saja nanti.